PLT Bupati Kabupaten Sidoarjo Nur Ahmad Saifuddin meninggal dunia karena COVID-19 pada Sabtu sore.
Berdasarkan pengakuan dokter dari Dinas Kesehatan Sidoarjo, sebelum meninggal dunia,
Almarhum telah mengeluhkan sejumlah gejala COVID-19 lebih dari satu minggu sebelum kematiannya.
Berdalih karena masih memiliki sejumlah agenda kegiatan.
Almarhum PLT Bupati Sidoarjo, Jawa Timur bersikeras tak ingin dirawat.
Dalam satu minggu sebelum kematiannya, almarhum masih mengikuti sejumlah agenda.
Baik di dalam maupun di luar lingkungan Kabupaten Sidoarjo.
Pada Selasa 18 Agustus 2020 lalu, bersama dengan anggota DPRD Komisi A,
Almarhum bertemu dengan perwakilan Mendagri di Jakarta.
Untuk membahas Pilkada 2020 yang rencananya akan digelar pada 9 Desember 2020 mendatang.
Terkait hal ini, Dinas Kesehatan Kabupaten Sidoarjo akan lakukan tracing.
Kepada siapa saja yang telah melakukan kontak langsung dengan almarhum Nur Ahmad Saifuddin.
Hingga segera melakukan swab test kepada seluruh pegawai di pemerintahan.
Dan anggota DPRD Kabupaten Sidoarjo.
Dinas Kesehatan pertama, seluruh kontak eratnya, insya Allah hari Senin akan kita lakukan swab.
Termasuk pejabat-pejabat yang kemarin sempat ke Jakarta bareng.
Itu akan kita lakukan swab pada hari Senin.
Seluruh kontak di keluarga semua juga akan saya swab.
Mulai dari supir, ajudan, juru masak.
Semuanya pokoknya ada di situ.
Right, right.
Kemudian juga karena ibu positif, maka kontak eratnya dari ibu PKK yang selama satu minggu ini sempat kontak nanti.
Akan kami tracing, akan kami lakukan swab juga.
Sementara pasca ditetapkannya tersangka dugaan korupsi kepada mantan Bupati Sidoarjo Saiful Ilah.
Dan dengan meninggalnya PLT Bupati Sidoarjo Nur Ahmad Syaifuddin,
Kini Kabupaten Sidoarjo adalah daerah tanpa kepala daerah.
Terkait hal ini, DPRD Kabupaten Sidoarjo akan segera meminta kepada Gubernur Jawa Timur.
Untuk segera mengisi jabatan Bupati Sidoarjo, Jawa Timur hingga Pilkada 2020 mendatang.
Kita merujuk kepada undang-undang.
Setelah kepala daerah tidak ada.
Ini tidak boleh ada kekosongan.
Sedangkan pelaksana harian.
Untuk sementara bisa dijabat oleh Pak Sekda.
Tapi itu tidak bisa lama.
Karena untuk itu tidak bisa mengambil sebuah kebijakan-kebijakan.
Meski saat ini untuk sementara pelaksana harian dapat diambil alih oleh sekretaris daerah.
Untuk pengambilan keputusan dan kebijakan harus dari pejabat yang ditunjuk langsung Gubernur Jawa Timur sebagai pengganti bupati.
Tim Liputan CNN Indonesia.